Untuk menekan peredaran miras dan narkoba di masyarakat,
Aparat kepolisian di Situbondo dan Blitar.
Kamis pagi memusnahkan ribuan botol miras dan narkoba.
Miras yang dimusnahkan ini merupakan hasil razia petugas menjelang bulan Ramadan.
Ribuan botol minuman keras impor dan lokal dari beragam merek langsung dimusnahkan dengan alat berat.
Ribuan botol ini merupakan hasil sitaan dari operasi Cipta Kondisi yang digelar menjelang Ramadan beberapa bulan terakhir.
Pemerintah kabupaten sendiri tengah fokus memberantas peredaran miras yang disinyalir.
Menjadi pemicu beberapa aksi kejahatan seksual yang belakangan terjadi di Situbondo.
Rangkaian daripada kegiatan Polres menjelang Ramadan dengan operasi yang dilakukan terhadap miras ini.
Patut kita dukung bersama-sama, dan seperti ini seharusnya dilakukan secara rutin.
Sementara pemusnahan barang bukti juga dilakukan.
Di Blitar, ribuan botol miras bermerek maupun oplosan, sejumlah narkoba dan alat judi dimusnahkan di Mapolrestabes.
Barang haram senilai hampir 1 miliar ini merupakan hasil sitaan petugas kepolisian dalam razia mereka selama beberapa bulan terakhir.
Selain pemberantasan miras menjelang Ramadan, pemerintah juga mendukung dengan adanya perda pembatasan minuman beralkohol.
Ini kita laksanakan untuk memberikan efek jera kepada para pemasok tentunya.
dan tentunya ini dukung
Dukungan dari Bapak Wali Kota dan Bapak Bupati untuk kita bisa menekan kalau bisa tidak ada peredaran yang membahayakan wilayah kita.
Razia miras dan narkoba akan terus digelar selama menjelang datangnya bulan suci Ramadan.
Tim Liputan, Jawa Timur.